Saudara, ribuan warga Kecamatan Bulukumba, Kabupaten Bulukumba, Sulawesi Selatan.
Antre berdesakan menerima zakat dan sedekah dari salah seorang pengusaha setempat.
Akibat antre menerima zakat dan sedekah, ribuan warga yang didominasi lansia atau lanjut usia ini berdesakan.
Banyak warga lansia terjepit dari padatnya warga yang mengantre sejak pukul 7 pagi tadi.
Warga juga sempat saling dorong berebut antrean.
Pihak panitia kewalahan mengatur para warga yang hendak memaksa masuk dalam lokasi penerima zakat dan sedekah.
Pemberian zakat dan sedekah dari salah satu pengusaha rutin dilakukan tahunan karena sukses menjadi pengusaha di Papua.
Perlu sekali, karena itu titipannya Allah bukan cuma kita, tapi ada hak orang lain sama kita.
Itu yang kita keluarkan zakat sedekah.
Ini bukan hanya orang tua tapi juga anak-anak, Pak ya.